Kalian rugi merampok kalian. Nggak ada uangnya. Wah, kan udah dibilangin sama kita berdua kalau kita berdua ini.
Miskin lagi ngapain sih? Betul tuh, sebelum melakukan perbuatan dimikir dulu secara
Masak-masak biar gak menyesal, betul tidak? Betul. Tidak. Udah, mendingan saya pergi saja. Saya biarkan kalian.
Terikat. Biar kalian dimakan sama binatang buas. Ini cuma.
Ketakutan. Terus Amalia tuh ketiban tas yang dipegang sama Positi.
Nah, Positi ngelempar tas ke Amalia.
Dan satu lagi, itulah akibatnya untuk anak yang suka jahil.
Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ribut mulu, Butet. Udah ngapa nih, Amelia?
Udah, jangan pada bertengkar terus.
Ku kan dapatkan semuanya. Kiranya aku Tahu gak sih tadi aku baca buku di perpustakaan.
Itu seru banget, Dot, wajib baca tuh.
Pasti kamu udah baca Aladin dan Lampu Wasiatnya, Kak?
Betul banget tuh, Dut.
Jadi ceritanya gini kan, ada orang yang namanya Aladin.
Dia nemuin lampu ajaib.
Nah, lampu ajaibnya itu tiba-tiba keluar jin.
Nah, ternyata jin itu udah terkurung di dalam lampu.
Selama berapa, Dot? 300 tahun.
Itu lama banget.
Berkat Aladin ngebebasin itu jin.
Si Aladin enak banget dapat 10 permintaan.
Eh, salah. Bukan 10 permintaan.
Mungkin kamu salah baca kali.
Siapa yang salah baca?
Aku tuh baca 10.

Bukan 10.
Kan aku yang baca ceritanya.
Suka-suka aku dong.
Yang buat cerita Aladin siapa? Hah?
Ya tapi suka-suka aku yang cerita orang 10 kok. Emang kamu baca? Ada, masa. Yap. Ah.
Hah? Iya.
Itu suaranya Sobri sama Haikal.
Pasti ini mereka lagi bikin keributan lagi.
Lagi bikin ulah lagi yang bisa mengganggu.
Ketentraman dan kenyamanan santriwan.
Maupun santriwati yang kamarnya ada di sekitar mereka.
Iya, emang Ustadz benar.
Ada-ada aja itu mereka.
Ya udah, mending kita langsung cek aja yuk.
Ustadz, kita nggak sengaja. Tuh, kalian ini benar-benar keterlaluan. Kalian sudah besar, masih aja mainan.
Guling. Kakek jadi pusing. Eh, jangan tawa. Ah, lagu-laguan nih. Kalian ada kerjaan lain apa?
Pakai mainan guling lagi. Bukan begitu, Pak Ustadz. Ini gulingnya udah rusak ya. Nih makanya jadi kapuknya ke mana-mana. Polilis emang suka masak. Cakep. Masaknya sama Bang Pian. Cakep. Ini.
Guling emang udah rusak, tapi tambah rusak gara-gara kalian. Tuh, kalian dengerin ya apa.
Kata Ustadz Musa ya. Jadi barang milik kalian itu harusnya dijaga, dirawat, bukan malah dirusak ya. Udah.
Udah, sekarang gini aja ya. Berhubung ini gulingnya udah rusak, maka Ustadz Musa yang
Mulia Dasantun tidak jadi menghukum kalian. Tapi apabila kalian masih terus melakukan hal
Seperti ini lagi, maka Ustadz akan memberikan hukuman buat kalian yang ih ngeri.
Amalia, kau tidurlah sana. Ini kan sudah malam. Kan besok pagi kan kau bisa baca bukunya lagi.
Ya, ya Amalia. Ya, mesti berisik deh kalian. Tapi kan besok bisa lagi Amalia. Aku kan masih ada hari besok.
Butet, aku belum ngantuk. Udah mending kalian tidur deh, ah berisik, ganggu.
Hei Amalia, kau dengar tidak sih?
Afwan Butet, sabar ya. Jangan marah-marah. Allah itu lebih sayang orang yang sabar. Jangan.
Marah ya? Tahu tuh. Dengerin tuh Ayu. Masa Ayu aja tahu kamu enggak?
Apaan sih kau itu?
Ya, kok mati sih listriknya?
Gara-gara kalian sih ngomel mulu.
Jadi kau tak jadi baca buku kan udah dibilangin kan? Besok pagi saja.
Lagian juga Rasulullah mengajarkan kalau kita mau tidur di sebuah ruangan itu.
Lampunya harus mati supaya badan kita bisa beristirahat dan bisa sehat.
Nah, betul kan Ayu?
Afwan, bener juga sih.
Nah, tuh kan. Kamu benar, Butet.
Ternyata yang jatuh itu seorang putri.
Berisik, berisik, berisik.
Kalau lari-larian begini nanti.
Anak-anak mau denger cerita positif enggak?
Kalau kalian mau dengar cerita Positai, kalian harus tenang dulu dan setelah itu harus duduk.
Yang rapi. Ayo. Ya, buat santriwati duduk di saung, buat santriwan duduk di bangku. Buat ayo Butet.
Dan Haikal CS, kalian di situ dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ini ide yang cemerlang dari Mpok Siti dan Mpok Nunung. Kalian dengarkan dan camkan. Perhatikan cerita.
Dari Mpo Siti supaya kalian bisa mengambil hikmah dari cerita tersebut. Fahim tuh? Ya sudah kalau.
Begitu Ustadz pamit mau langsung ke ruangan guru. Silakan positif dilanjut. Assalamualaikum.
Anak-anak udah pada duduk semua, berarti Ponunung duduk juga di genteng.
Kan Ponunung gede, kalau di sini udah nggak muat. Ayo, ayo, atur posisi, ambil.
Posisi. Anak-anak semuanya, jadi di sini Positi mau cerita tentang Aladin dan lampu wasiatnya.
Anak-anak mau dengar ceritanya enggak? Jadi, pada zaman dahulu kala ada sebuah kerajaan.
Yang sedang ditimpa bencana.
Kalian rugi merampok kalian. Nggak ada uangnya. Wah, kan udah dibilangin sama kita berdua kalau kita berdua ini.
Miskin lagi ngapain sih? Betul tuh, sebelum melakukan perbuatan dimikir dulu secara masak-masak biar gak.
Saja, saya biarkan kalian terikat. Biar kalian dimakan sama binatang buas. Biar tahu rasa kalian.
Siapa kalian yang berani-beraninya mengeluarkan aku?